Punya apa-apa lagi. Dan gara-gara itu, Nona sama Jody nggak boleh nikah karena keluarga Jody nggak.
Setuju kalau Jody nikah sama Nona.
Nona nggak boleh nikah sama Jody, Papa tetap maksa Nona untuk nikah sama
Jody supaya keluarga Jody ngebantuin keluarga kita. Ya, Nona nggak ngerti aja maksud Papa.
Apa? Coba lihat deh, Pak.
Gimana usahanya papa.
Untuk ngejual Nona.

Masya Allah. Lu Nara ya? Iya, Pak. Apa kabar? Subhanallah. Gua ngimpi apa semalam? Lu sekarang udah gede, udah perjaka. Kapan lu balik, ha? Baru sampai, Pak Haji. Baru sampai. Tambah ganteng aja, udah tambah.
Kayak gue tambah hitam kayak gemblong. Masih jualan, Pak Haji? Iya, ini kegiatan gue sehari.
Pak Haji, saya mau nanya kakek di mana, Pak Haji?
Emangnya lu belum ketemu sama dia?
Belum, dari saya pulang sampai rumah.
Kakek nggak ada.
Dari tadi pagi sih emang nggak kelihatan batang hidungnya.
Yang gue tahu dia mau pergi kondangan dulu.
Saya cari kakek dulu, Pak Haji.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Itu perempuan itu, Pak Haji.
Yang pakai baju pengantin.
Yang bener lo, masa orang gila secakep itu?
Pak Haji percaya sama saya, Pak Haji.
Coba lihat, itu bajunya kotor.
Makan.
Mukanya cemong-cemong kan?
Hati-hati, Pak Haji. Ini bisa berantakan semua nih.
Gerobak Pak Haji semua bisa berantakan.
Pak Haji mendingan sekarang suruh pegawai Pak Haji usir aja.
Aja, aja. Mat, mat, mat. Sini, sini dulu, sini.
Oh iya, kenapa di tengah dibolong pakai baju pengantin begitu?
Tuh kan, mana gua dekil pun.
Pikiran kita sama, Pak Haji. Ini pasti orang gila, Pak Haji.
Aduh, kenyang. Alhamdulillah.
Neng, kalau makannya sudah, biar abang anterin pulang ya.
Neng tuh lagi dicari dokter sama suster.
Eh, lu pikir gue sakit apa dicari dokter suster?
Neng, badannya sih kagak sakit, tapi jiwanya, iya kan?
Lu berdua mau nyari gara-gara sama gue.
Enak aja pergi. Pergi. Jangan pegang. Pergi. Apaan? Pergi. Gue nggak gila. Bang, saya nggak gila, Bang. Tapi saya nggak gila. Saya nggak gila. Orang saya nggak gila, Bang. Ayo ikut. Aduh, rasain lo, ngotong-ngotong orang gila.
Sekarang bilang sama gue, siapa yang bilang gue gila? Siapa?
aduh enggak tuh

eh anjing siapa ngacau
Kurang.
Kangen banget, Kek.
Eh, aku nanya duluan, kamu siapa?
Kamu siapa kenal-kenal sama kakek?
Eh, aku nanya duluan, kamu siapa?
Kamu yang siapa? Kamu siapa?
eh jangan mau kenal sama orang gila dik
Enak aja, gua gila, lu yang gila, enak aja.
jangan pernah kenal kenal sama kakek ya
gak mungkin enak kakek siapa
ibu ini pak maman

Ini Pak Maman. Gue udah kenal udah lama, udah kakek gue.
Ini aku kenal duluan. Ini.
Ini sembarangan aja kalau nangkep orang ya.
Ini adalah anak majikan saya, tahu?
Yang biang keladinya. Aduh.
Kek, ih, sakit kek, kan dari Belanda baru pulang.
Kayak ini orang bener-bener gila, kek.
Dia kayak dari tadi ngikutin aku.
Dari bus ke rumah sakit.
Gak usah penjelasan segala.
Bajunya dekil begini, berantakan tuh matanya.
Nggak usah ada penjelasan-penjelasan lagi.
Aduh, aku nggak terima dikatain orang gila.
Enak aja, ini namanya maskara, tau nggak?
Lagian lu jangan-jangan lu benci sama gue.
Lu nebarin fitnah ke gue kalau gue tuh gila ke orang-orang.
Gara-gara lu gak terima ya gue pinjem handphone lo.
Dan gue nebeng sama taksi lo.
Kamu tuh sudah keterlaluan.
Tahu, main nuduh sembarangan mentang-mentang dari Belanda kamu.
Aku nggak nuduh, memang ini orang bener nggak waras, Kek.
jangan pegang kakek dong

jangan pegang kakek
jangan deket deket dia
Ini kakek, sini aja kakek, jangan deket-deket dia. Sudah, sudah.
Lepas gak? Ya.
Nara, begini, begini.
Sekarang kamu balik ya.
Nanti kakek nyusul belakangan.
Neng Nona ikut kakek ya.
Aku cucunya kakek loh.
Saya kan cucunya, Pak Haji.
Kenapa orang gila itu dipeluk?
Begini-begini, Pak Haji.
Tapi saya cucunya Pak Haji, bener.
Udah lu ngapain nggak aja udah lu.
Jangan bos.
Aja lu kayak buaya.
Seharian tuh Nona udah muter-muter nyari rumahnya Pak Maman dan nggak ketemu-ketemu. Neng Nona kenapa?
Pulang dulu.

Baju Neng sampai kotor begini.
Justru Nona tuh nggak mau pulang ke rumah papa.
Nona benci soalnya sama papa.
Masa sekarang Papa udah nggak peduli sama perasaan Nona?
Dia sekarang lebih peduli sama uang, Pak.
Dan gara-gara papa, sekarang Nona dianggap rendah sama keluarga Jody.
Neng Nona, masalah itu tidak akan selesai dengan Neng itu main kabur-kaburan begini.
Mungkin ini artinya belum jodoh.
Ya mungkin yang Pak Maman bilang benar.
Orang di rumah udah gak ada apa-apa.
Pak Maman emang nggak tahu ya?
Sekarang perusahaan Papa udah bangkrut, Pak.
Kita udah nggak punya apa-apa lagi.
Dan gara-gara itu, Nona sama Jody nggak boleh nikah.
Karena keluarga Jody nggak setuju kalau Jody nikah sama Nona.
Dan lebih parahnya lagi, Pak.
Udah tahu kalau Nona nggak boleh nikah sama Jody.
Papa tetap maksa Nona untuk nikah sama Jody.
Supaya keluarga Jody ngebantuin keluarga kita.
Ya, Nona nggak ngerti aja maksud papa apa.
Coba lihat deh, Pak.
Sekarang gimana usahanya Papa untuk ngejual Nona ke keluarga mereka.
Ternyata Irwin nggak berubah sama sekali.
Apa yang kita